Kita beralih ke kabar penangkapan terduga teroris.
Tim Detasemen Khusus 88 Selasa siang menangkap seorang terduga teroris di Ponorogo.
Selain mengamankan terduga teroris, polisi juga melakukan penggeledahan.
Dan mengamankan sejumlah barang bukti dari rumah pelaku.
Warga Desa Balong, Kecamatan Balong, Ponorogo, Selasa siang dikagetkan.
Dengan penangkapan seorang terduga teroris WH, salah satu warga asli Desa Balong.
Terduga teroris WH ditangkap tim Densus 88 anti teror di Jalan Rahayu, Dusun Bangun Asri, dekat rumahnya.
Usai melakukan penangkapan, petugas melakukan penggeledahan di dalam rumah.
Dan mengamankan barang bukti berupa laptop, CPU, dan buku yang diduga berisikan ajakan jihad.
Sebelum penangkapan, tim Densus 88 sudah melakukan pengintaian terhadap terduga teroris selama 8 bulan lebih.
Barang bukti yang sementara kita rilis ini.
Masih dilakukan identifikasi, pengumpulan, menyangkut tentang kegiatan-kegiatan yang bersangkutan.
Menyangkut tentang hubungannya dengan tindak pidana terorisme.
Sementara, orang tua terduga teroris WH meyakini jika anak pertamanya tidak terlibat dalam jaringan teroris.
Ini aktivitas sehari-hari apa sih, Pak? Ke masjid itu?
Ini kegiatan biasa seperti masyarakat sini ya sholat di masjid ya di rumah. Begitu. Kalau
Yang di luar setahu saya yaitu urusan tower itu.
Untuk kepentingan penyelidikan, tim Densus 88 Mabes Polri membawa terduga teroris WH ke Makobrimob Madiun.
Sementara setelah menjalani pemeriksaan selama 5 jam lebih di markas Brimob Detasemen C Pelopor Madiun,
Akhirnya terduga dibawa ke Surabaya menggunakan dua kendaraan berwarna putih.